Nggak terjadi seperti ini.
Tunggu, kamu salah paham.
Aku harus menutup pamornya.
Agar ia tidak menjadi.
Incaran para pendekar.
Yang ingin menguasai Nogowungu.
Tidak akan membiarkan orang lain membunuh biungku.
Ada apa ini?
Kenapa aku ada di sini?
Aku yang membawamu ke sini.
Apakah kekuatanku muncul kembali?
Tapi kamu belum bisa mengendalikannya.
Kamu kembali tidak sadarkan diri.
Bagaimana cara mengendalikannya?
Apakah Kanjeng Sunan bisa mengajarkannya?
Terimalah aku sebagai muridmu, Kanjeng Sunan.
Belum saatnya, Jaka.
Tidak untuk saat.
apakah aku bisa menjagamu
Apakah
Aku sedang membunuh seseorang.
Aku sedikit ingat kejadian tadi.
Aku sedang menghadapi kerbau gila.
Yang coba membunuh biungku.
Aku sangat mengkhawatirkan Biung.
Kita harus menyelamatkan Biung sekarang.
Assalamualaikum, Kanjeng Sunan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa Kanjeng Sunan ingin bertemu saya di sini?
Firasatku mengatakan ada sesuatu terjadi dalam kerajaan Demak saat ini.
Kita harus menyelidiki kejadian penyerangan terhadap Sultan Trenggono.
Dan kita harus cari tahu kenapa bisa ada kabar bohong mengenai Mustika Nogowungu ada di istana.
Kalau begitu saya akan menyebar telik sandi.
Bagus, laksanakan segera.
Like and share.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ada apa kanjeng
Ada apa, Nyai?
Kenapa berhenti, Grong?
Kita sudah hampir sampai di air suci area Gunung Kidul.
Dan kita harus segera mengambil air suci agar selendang mayat itu bisa dapat digunakan.
Dan kita bisa menyingkirkan Sunan Kalijaga.
Ya, kau benar, Jerangkong.
Tapi jangan gegabah.
Karena di sini.
Dijaga oleh para pendekar.
Dan binatang berbisa.
Juga para dedemit.
Aku merasakan ada yang tidak beres.
Tidak ada yang boleh mengambil air suci.
Dari sendang ini sembarangan.
Tetapi bagaimana kalau kami memaksa untuk masuk?
Kami para pendekar penjaga air suci akan memberi kalian pelajaran.
untuk berpengalaman di se gallus
Ayo, sekarang kita lanjutkan perjalanan kita. Biung, Biung, Biung bangun, Biung.
Biung, Biung, jangan tinggalkan Jaka, Biung.
Jaka harus tinggal dengan siapa, Biung? Bangun, Biung.
Kenapa Nyi Sanak berada di sini dengan biungku? Apa jangan-jangan?
Kisanak yang punya kerbau gila itu mencoba menyerang biungku.
Nggak terjadi seperti ini. Tunggu, kamu salah paham.
Aku harus menutup pamornya agar ia tidak menjadi.
Incaran para pendekar yang ingin menguasai Nogowungu.
Tidak akan membiarkan orang lain membunuh biungku. Hadapi aku.
Kanjeng Sunan berusaha menutupi pamor anak ini.
Meskipun ia melakukannya diam-diam, tapi aku sudah sempat melihatnya.
Biungmu tidak meninggal. Dia hanya pingsan.
Biungmu masih hidup.
Aku datang ke sini untuk mengantarkan Biungmu pulang.
Karena tidak ada satupun warga desa yang mau mengantarkannya.
Mereka menganggap biungmu sebagai seorang istri pengkhianat.
Yang sudah membuat desa mereka menderita.
Aku bukan pengkhianat.
Aku hanya mengatakan apa yang mereka katakan.
Kamu harus tahu.
Emosi itu berasal dari setan.
Hilangkan rasa dendam dalam hatimu.
Karena itu bisa merusak jiwamu.
jangan lupa like share dan subscribe